Kenalin kamu sama dia.
kita gak usah bahas soal itu lagi
Ketemu lagi. Yaudah.
biar kamu sadar
Haris gara-gara aku.
kalian apa sih
selalu gak lawan papa
Berhadapan sama aku.
Tapi kan dia itu.
Kita nggak usah bahas.
Kita lupain soal.
Itu ya. Oke. Jadi.
Dia sadar. Sini.
Biar kamu sadar. Biar sadar.
Kalian apa sih?
Mama udah bikinin nasi goreng kesukaan kamu.
Ayo.
aku langsung berangkat aja ma masih ada kerjaan

Sarapan dulu bareng Ade.
Kamu yuk. Aku langsung berangkat.
Aja mah, masih ada kerjaan. Kamu tadi.
Malam kan pulangnya larut malam.
Masa pagi-pagi udah pergi lagi?
aku
aku juga gak lapar
Mama mau bicara sama kalian.
Kalian berdua ini kakak beradik.
Gak boleh marahan lama-lama.
Ma, aku udah bukan anak kecil lagi.
Jadi mama gak perlu kayak gini.
Andi juga nggak salah.
Kesalahan lo itu cuma satu.
Lu kurang ajar sama kakak lu.
Lu jadi nggak ngerasa bersalah, Mas?
Lu udah ngerendahin gue.
Lu udah jatuhin harga diri gue.
Dan lu udah nuduh Riri ngelakuin apa yang gak dia lakuin.
Lo tau dari mana kalau Riri gak ngelakuin?
Lu tuh gak ada di sana.
Kalian berdua tuh diadu domba sama perempuan itu.
Andi gak usah jelasin ya.
Kalian berdua juga gak akan dengerin.
Mama lihat sendiri kan?
Anak kesayangan mama lebih memilih Riri.
Daripada dengerin omongan mama. Haris.
Duh, peluk gua dong.
Mau bantuin gue kan?
Jangan tinggalin gue ya.
Saya akan memberikan tips bagaimana caranya memberikan pola pendidikan yang benar untuk anak.

Dong konsentrasi.
Ya kan? Udah berhari-hari gue pulang malam, gue butuh istirahat.
Oke, nggak apa-apa, Pak.
Daripada semuanya makin berantakan.
Sebenarnya gue mau ngenalin lo sama produser baru.
Karena gue bakalan dipindahin ke program lain.
Lain kali aja deh, gue capek, gue butuh istirahat.
Gue pulang dulu ya.
Ya, Kak Arin.
Coba kamu datangnya lebih awal.
Presenternya baru aja pergi.
Tadinya aku mau kenalin kamu sama dia.
Ya udah gak apa-apa.
Nanti juga ketemu lagi.
Harusnya kamu gak perlu berantem sama Aris.
Siapa pun yang menghina kamu itu.
Akan berhadapan sama aku.
tapi kan dia itu
Kita nggak usah bahas soal itu lagi.
Kita lupain soal itu ya.